Normal temperature.

oke kita mulai dari peserta jenderal dan peserta peserta
We will start our lesson soon after this. Akbar, Amanda, ya oke. Ska, Cinta. Once again, open your camera and open your microphone. Ya. Kesehatan sedang melakukan active finding case ya, yaitu melakukan tes PCR secara sampling di 46 sekolah yang mengikuti PTM terbatas ya.
Kita tunggu nanti hasilnya. Prinsipnya sekolah kita minta untuk konsisten melaksanakan protokol kesehatan secara ketat ya.
Patuh, disiplin, dan bertanggung jawab ya.
Mudah-mudahan dari 7 sekolah ini tidak ada lagi yang terpapar.
Memang tidak mudah ini, kenapa tidak mudah?
Karena bisa saja terpapar di rumah atau di perjalanan ya, kita tahu di perjalanan bisa saja menggunakan transportasi publik.